Halo, good morning pemirsa. Apa kabar hari ini? Sudah kepikiran belum mau masak sarapan apa? Atau
Mau makan siang apa nanti? Nah, spesial hari ini ya, saya itu mau kasih tips untuk Anda resep yang
Oke banget buat keluarga, tapi bergurunya ini sampai ke Hotel Holiday Inn Kemayoran, Jakarta.
Saya ketemu sama Chef Nur. Halo pemirsa. Wow, ini pasti jadi hari yang baik ya Chef ya. Halo pemirsa. Benar, benar, benar, benar. Kita nanti akan masak apa
Ini? Nah, ini adalah makanan tradisional dari negara Cina, dari provinsinya adalah Guangdong.
Nah, ini makanan ini biasanya disajikan untuk spesial untuk apa namanya seremoni-seremoni. Wow.
Yang memang benar-benar kayak contohnya Chinese New Year. Nah. Jadi makanan resmi. Wah, keren. tapi ini juga bisa untuk
Makanan sehari-hari. Nah, pasti nampaknya sih ya, ini barang-barang ataupun bahan-bahannya.
Mudah untuk ditemui. Tapi selengkapnya dalam Morning Tips. Oke Chef, jadi sebetulnya nih nama masakan yang akan kita coba hari ini apa? Ini adalah steam.
oke berarti dikukus masaknya
Kukus, masaknya dikukus. Ya, Chef ya. Jadi apa namanya, dia sehat ya. Jadi makanannya nggak pakai minyak, nggak pakai apa. Iya, benar. Cuma nanti kita tambahkan minyak olive oil atau minyak zaitun supaya dia tambah rasa, rasanya lebih oke. Rasanya lebih oke ya. Bahan-bahannya apa aja, Chef? Ikan pasti yang utama ya. Ya.
Jadi ikannya boleh pakai ikan apa aja. Saya pakai ikan jenisnya kerapu.
Jadi ikannya ini nanti setelah di fillet atau kita buang dari tulang dan durinya, setelah itu baru kita marinasi dengan salt.

Oh, cukup.
Tentunya juga Pakai bumbu perasa. ya.
Oke, temannya ikan.
Ada daun bawang atau leek, salted plum.
Alternatifnya boleh pakai lemon.
Lalu kita punya cabai, cabai yang besar, kita potong-potong, buang biji. Salted Chinese cabbage atau sawi asin. Apa ya?
Terus kita punya nih aromatik banget ini, dia adalah daun ketumbar atau coriander leaf.
Ini jangan sampai ketuker ya sama seledri.
Terus wortel atau carrot, ini potongannya agak lumayan di spiral.
Jamur yang dry, Chinese mushroom, ini dengan proses masak. Jadi kita rebus atau kita steam.
Kita ada jahe, bawang putih yang sudah digoreng. Setelah itu kita punya namanya tahu.
Jadi kita bisa beli yang sudah ada aja di supermarket. Jadi aja.
Langkah-langkahnya nih, selain juga sudah ada kaldu ya chef di sini.
Nah, jadi yang perlu kita siapkan adalah ikan yang sudah dimarinasi.
Semuanya bahan-bahan dasarnya ini kita masukkan ke dalam.
Sebetulnya bumbunya tuh nggak begitu banyak ya, Chef?
Iya, tinggal masuk-masukin aja.
Ikannya kita taruh di pinggirannya.
Ya, begitu. Oke, taruh di pinggir-pinggirnya.
Satu begitu nggak apa-apa.
Oke, baru kasih kaldu.
Kaldu, ini kaldu yang sudah dipanaskan ya pemirsa.
Ini saya tuang ke sini. Bismillah.
Jadi ini juga membantu untuk mematangkan si ikan ya, Chef, ya?
Selain memberikan rasa juga sih.
Karena ini ikan, kita pakainya kaldu ayam, pakai Gimana? Kaldu
Ikan aja.
Supaya rasanya Supaya dia nyambung.
Next, kita langsung masukkan ke dalam kukusan.
Tunggu sekitar 7 sampai 10 menit.
Oke, sambil menunggu itu apa yang perlu kita
Ini punya edible flower.
Ya, nanti untuk apa namanya dia buat garnish.
Garnish itu biasanya yang harus bisa dimakan.
Jadi yang ada di piring itu harusnya semuanya bisa dimakan.
Makanya ini edible flower adalah
Bunga yang bisa dimakan.
Dan biasanya punya khasiat juga tuh pemirsa.
Itu akan juga menambah value ya.
Jadi mempercantik dan juga untuk menambah supaya terasa lebih menyatu dengan makanannya itu sendiri.
Oke, kayaknya sudah matang. Tinggal tunggu. Dikasih olive oil terakhir supaya dia tidak hilang aromanya.
Nih, segini. Oke. Kita aduk-aduk pemirsa. Wow. Ini dia hasilnya.
Wow, sudah matang. Wangi ya? Ingin rasanya saya langsung makan di sini. Tapi nampaknya kurang bagus ya, kurang baik.
Untuk platingnya kita butuh tahu.
Saya pengen cobain sih, luar biasa banget ya. Ini dia nih hasil masakan kita hari ini.
Oke. Tadi apa, Chef, nama lengkap dari masakan ini?
Oke, bisa Anda lakukan di rumah.
Nah, untuk Anda yang ketinggalan, apa-apa aja sih bahan-bahan yang dibutuhkan?
Apa aja?
Yang Anda butuhkan untuk memasak menu yang satu ini sebelum nanti saya coba.
Udah nggak sabar.